Kita beralih ke informasi lain, melambungnya harga sejumlah kebutuhan pokok.
Membuat Bupati Tasikmalaya menggelar sidak di pasar tradisional.
Selain adanya kenaikan harga, Bupati juga menemukan minyak goreng kemasan yang dijual.
Tidak sesuai dengan harga eceran tertinggi yang telah ditetapkan pemerintah.
Di pasar tradisional Manonjaya Kidul, Tasikmalaya, Jawa Barat ini,
Minyak goreng yang seharusnya berisi 1 liter ternyata hanya berisi 900 ml saja.
Selain itu, harga jual dari distributor tidak sesuai dengan harga eceran tertinggi.
Sesuai edaran Menteri Perdagangan, harga 1 liter minyak goreng sebesar Rp11.000.
Namun dari distributor sudah mencapai Rp11.500 per liternya.
Pedagang pun terpaksa menjual dengan harga Rp12.900 per liternya.
Di sini seharusnya kan 1 liter, ini cuma 900. Nah, ini siapa yang salah?
Yang kedua juga harga di pasaran ini mahal.
Yang akhirnya pedagang ini menjual tidak sesuai dengan edaran, yaitu 11.500 Satu. Satu liter.
Selain ditemukan harga minyak goreng yang tidak sesuai aturan,
Harga berbagai jenis sayuran, bumbu dan sayuran juga mulai naik.
Seperti harga ikan asin yang mencapai Rp32.000 per kilogramnya.
Dari sebelumnya hanya Rp28.000 per kilogram.
Sementara bawang merah mencapai Rp35.000 per kilogramnya.
Dari harga normal Rp20.000 per kilogram.
Bawang putih Rp50.000 dari harga normal Rp32.000 per kilogramnya.
Kenaikan itu seminggu lah sebelum. Ya.
Bahkan ikan asin mah sebelumnya juga udah lama gitu, nggak turun-turun.
Dari 28 sampai ke 32.
Bawang merah seminggu lah sebelum 24.

Menurut pedagang, kenaikan harga saat ini bukan karena pasokan kurang.
Namun karena dampak menjelang Ramadan dan menghadapi Lebaran.
Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya.